Kereta api Pangrango dari Sukabumi menuju Bogor anjlok di Stasiun Cibadak, Sukabumi.
Belum diketahui penyebab terjadinya anjloknya kereta ini dan hingga kini gerbong anjlok belum dapat dievakuasi.
Dua gerbong rangkaian kereta api Pangrango anjlok di Stasiun Cibadak, Sukabumi, Sabtu 21 Mei pagi.
Kereta api ini sedang menempuh perjalanan dari Sukabumi ke Bogor.
Gerbong yang anjlok, gerbong kereta makan dan kelas eksekutif.
Rangkaian kereta Pangrango kemudian melanjutkan perjalanan dengan meninggalkan dua gerbong yang anjlok.
Sedang penumpang gerbong yang anjlok dipindahkan ke gerbong lain.
Belum diketahui apa penyebab anjloknya kereta api tersebut.
Pihak Stasiun Cibadak masih menunggu KNKT untuk mengetahui penyebab terjadinya kecelakaan kereta ini.
Dua gerbong yang anjlok tersebut membuat jalur Sukabumi Bogor terputus.
Suara langsung kereta berhenti, dicek ada kereta makan satu bogi dua as anjlok.
Yang gerbongnya gerbong KMP.
Tapi yang anjloknya hanya satu bogi aja.
Dua Asia.
Penumpang penuh.
Jadi diputus hanya 4 kereta yang berangkat. Ekonomi.